Anda kembali di CNN Indonesia Sports, 5 pasangan ganda putra Indonesia berhasil melaju ke babak kedua turnamen bulu tangkis Jepang Terbuka 2018.
Hanya pasangan Ricky Karanda Suwardi dan Angga Pratama yang harus angkat koper lebih dulu.
Ganda putra nomor 1 dunia Marcus Fernaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamuljo berhasil melaju ke babak kedua turnamen bulu tangkis Jepang terbuka.
2018. The Minions berhasil mengalahkan ganda putra Rusia Vladimir Ivanov Ivan Sozonov.
Dalam pertandingan yang berlangsung selama 32 menit, Marcus Kevin menang straight game 21-15 dan 21.
Di babak kedua, peraih emas Asian Games 2018 itu akan berhadapan dengan pasangan Indonesia lainnya, Wahyu Nayaka, Ade Yusuf Santoso.
Ganda putra Indonesia lain yang berhasil melangkah ke babak kedua adalah pasangan Hendra Setiawan Muhammad Ahsan.
Hendra Ahsan berhasil melewati hadangan ganda putra tuan rumah Hiroyuki Endo, Yuta Watanabe.
Dalam pertandingan rubber game, The Daddies menang dengan skor 21-17, 20-22, dan 21.
Di babak kedua, peraih juara dunia 2013 dan 2015 itu akan menghadapi unggulan kedua asal Tiongkok, Li Junhui, Liu Yuchen.
Selain dua pasangan tadi, tiga ganda putra Indonesia lainnya juga berhasil melaju ke babak kedua.
Hanya pasangan Ricky Karanda Suwardi Angga Pratama yang harus terhenti di babak pertama.
Mereka menyerah dari pasangan Denmark, Kim Astrup, Andreas Rasmussen.